Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca gempa guncang Mentawai, saya telah terhubung dengan Pak Akmal, Kepala Kantor SAR Mentawai.
Selamat malam, Pak Akmal.
Selamat malam, Bung Taufik. Ya.
Pak Akmal, apakah tim SAR sudah menerima laporan terkait adanya korban jiwa, kemudian kerusakan rumah maupun fasilitas umum akibat gempa magnitudo 6,9 dini hari tadi?
Ya, baik. Sampai malam ini pukul 17.44 malam ini bahwa kita tidak ada menerima informasi korban jiwa dan informasi masyarakat yang luka-luka akibat gempa.
Namun pada pukul 16.25 tadi kami tersambung dengan.
Kepala Desa Simalegi, Kecamatan Siberut Barat, yang lokasinya dekat epicentrum gempa itu.
Antara Pulau Siberut dengan Nias, yaitu lebih dekatnya ke Kecamatan Siberut Barat.
Nah, di hasil dari laporan dari informasi dari kepala desa bahwa ada dusun yang tadi black spot yang tidak dapat termonitor.
Yaitu Dusun Muara.
Selatan atau Dusun Muara Simalegi Selatan yang sering disebut orang, yaitu di Desa Simalegi, Kecamatan Siberut Barat, Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Di sana juga tidak ada informasi korban jiwa dan informasi korban jiwa dan masyarakat yang luka-luka akibat gempa.
Namun ada satu rumah yang terbakar bagian dalamnya dapat dipadamkan dengan segera oleh masyarakat.
Akibat gempa tadi pagi. Hanya satu rumah di Dusun Muara Selatan itu atau Dusun Muara Simaliji Selatan.
Yang sudah terhimpun oleh data BPBD Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Ada berapa banyak kepala keluarga di Dusun Muara Simalegi ini?
Karena kan kabarnya juga komunikasi sempat terputus akibat gempa ini, Pak Akmal.
Dusun di Muara Simalegi pada prinsipnya kepala desanya dapat tersambung tadi malam ya. Dapat.
Dapat tersambung tadi pagi dan sampai sore ini.
Namun siang tadi mereka untuk ke dusun yang blank spot itu mereka memang melakukan pengecekan secara manual.
Pergi lewat darat mengecek desa dusun-dusun tersebut.
Dan informasi dari kepala desa.
Masyarakat Desa Simalegi yang bagian pantai karena gempa ini kemarin pagi tadi sangat besar dirasakan.
Mereka malam ini tetap melakukan pengungsian sementara ke daerah ketinggian, besok pagi mereka kembali lagi.
Ini biasa kalau terjadi gempa yang agak besar, beberapa hari mereka memang melakukan seperti itu, tapi dalam kondisi aman.
Bagaimana dengan wilayah lainnya, warga di wilayah lain, apakah
Masih ada yang bertahan di pengungsian ataukah sudah kembali ke rumah masing-masing?
Alhamdulillah untuk desa yang sebelah, untuk kecamatan yang di sebelahnya yaitu Siberut Utara, yaitu Desa Sikabaluan.
Itu masyarakat tadi malam memang mengungsi, apalagi ada himbauan peringatan dini tsunami ya, yang dikeluarkan oleh BMKG.
BMKG, mereka memang melakukan pengungsi setelah peringatan dini.
Diakhiri, maka mereka kembali lagi ke rumah masing-masing. Sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dan apalagi di desa, di ibu kotanya, alhamdulillah hari ini sudah berjalan normal seperti biasa aktivitas masyarakat.
Baik, terakhir Pak Akmal, sampai kapan tim SAR akan melakukan monitoring ke beberapa wilayah untuk mengecek bagaimana kondisi warga?
Ataupun melihat apakah ada kerusakan fasilitas umum dan lain-lainnya di
Oh, oke, baik. Jadi terlepas dari semua yang terjadi ini, kita siaga 24 jam.
Dalam kondisi untuk apa saja, baik itu kecelakaan kapal, kecelakaan pesawat, kecelakaan dengan penanganan khusus.
Bencana yang termasuk ini dan kondisi membahayakan manusia seperti orang hilang di sungai, orang hilang di pantai.
Orang mandi pada saat pariwisata ini, kita siaga 24 jam.
Namun karena kemarin adanya tadi pagi adanya gempa ini.
Tentu lebih kita fokuskan sesuai arahan-arahan dari BMKG bahwa masyarakat itu harus tetap waspada dan siaga akan gempa susulan.
Kita tetap tingkatkan, tapi intinya setiap waktu kita siaga dalam kondisi apa pun.
Baik, terima kasih Pak Akmal, Kepala Kantor SAR Mentawai. Selamat kembali bertugas, selamat malam Pak Akmal.
Siap, selamat malam, terima kasih Pak Taufik.